Per 6 April 2020 di Inggris sudah terkonfirmasi sebanyak 3.802 laporan kasus baru dan 439 atau 439 jumlah korban meninggal.
Bagaimana kondisi Inggris dan tentunya warga negara Indonesia di sana pasca penyebaran COVID-19?
Sudah terhubung bersama kami malam hari ini Dono Widiatmoko, pengajar senior University of Derby.
Sekaligus pengurus Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat Indonesia bidang globalisasi kesehatan.
Selamat malam waktu Jakarta, Mas Dono. Terima kasih telah bergabung bersama kami.
Mas Dono, pertanyaan pertama langsung saja ya. Ini.
Masih ada nggak sih, masih adakah warga negara Indonesia yang terdeteksi positif virus corona?
Tentu saja kami untuk menjawab itu, saya tidak bisa menjawab itu karena itu kerahasiaan pribadi pasien.
Tapi memang pernah ada informasi ada orang yang dideteksi menjadi korban di London.
Kalau misalnya untuk korban meninggal dari warga negara kita bagaimana, Mas?
Sepanjang informasi yang beredar memang ada di London, tapi sekali lagi saya tidak berwenang untuk memberikan informasi lebih lanjut tentang itu.
Mas Dono, ini kan sudah tiga pekan ya lockdown ya.
Kondisi Mas Dono dan keluarga sendiri bagaimana serta warga negara Indonesia khususnya menghadapi hari-hari selama lockdown ini?
Alhamdulillah kami beraktivitas normal di rumah saja.
Jadi pemerintah Inggris memang sudah meminta seluruh warga Inggris untuk tetap berada di rumah saja.
Melakukan semua kegiatan di rumah.
Dan hanya keluar rumah hanya untuk kepentingan yang sangat perlu saja.
Yaitu kegiatan yang tidak bisa dilakukan, maksudnya kegiatan yang sama sekali tidak bisa ditinggal.
Yaitu misalkan kerja ke rumah sakit, polisi, atau yang berurusan dengan logistik.
Dan beberapa hal lain.
Sebagian besar sih sudah tidak.
Saya staf pengajar, saya dosen, jadi saya mengerjakan semuanya dari rumah.
Istri saya kerja di sekolah, dia sudah.
Sekolahnya sudah diliburkan sejak lebih dari 2 minggu yang lalu.
Anak-anak saya juga semua sudah belajar dari rumah semua.
Jadi alhamdulillah semua bisa berjalan baik.
Saya masih tetap ngajar.
Semuanya sudah diubah lewat online.
Tapi semua hal-hal berikutnya.

Hal yang kegiatan sehari-hari hanya dilakukan dari rumah saat ini.
Oke, berarti kan situasinya hampir sama seperti Indonesia nih, Mas Dono.
Tapi ada nggak sih perbedaannya gitu dengan warga negara Indonesia dalam menghadapi situasi saat ini?
Ada yang bandel-bandel gitu nggak sih warga negara sana?
Semula sewaktu masih awal-awal kasus wabah corona ini ada, memang agak bandel.
Beberapa masih karena himbauannya banyak belum dituruti.
Tapi kemudian pemerintah secara lugas, sederhana, dan konsisten menyampaikan himbauan, instruksi kepada masyarakat.
Bahwa setiap hari, setiap sore, Prime Ministernya sendiri atau menteri-menteri yang ditunjuk disertai dengan Chief Scientific Officer dan Chief Medical Officer berbicara langsung kepada masyarakat.
untuk meminta masyarakat untuk stay at home
Masyarakat untuk stay at home.
Jangan panik, tapi semua berkontribusi positif.
Bahkan hari ini saya menerima surat, ini kalau bisa saya lihat.
Surat dari Prime Minister, surat dari Perdana Menterinya sendiri yang ditandatangani beliau langsung sendiri kepada seluruh masyarakat Inggris lewat pos dan memberikan informasi yang sangat sederhana.
Jadi kalau di Indonesia kan tetap di rumah saja, lindungi layanan kesehatan, maksudnya agar tidak semua orang menjadi sakit, kita lindungi pelayanan kesehatan supaya tidak hancur.
Yang terakhir, selamatkan jiwa.
Saya kira ini message yang sangat jelas dan itu selalu diutar juga, diulang-ulang, diulang-ulang sehingga semua masyarakat paham akan pentingnya berdiam diri di rumah.
Kita berdiam di rumah untuk menyelamatkan orang lain.
Sehingga mata rantai ini tidak, mata rantai penularan akan berhenti.
Mas Dono, tapi untuk kebutuhan sendiri dari warga dipenuhi nggak oleh pemerintah, kebutuhan dasar warga?
Pemerintah memastikan bahwa pasokan pangan, pasokan bahan bahan penting seperti listrik, air, dan lain sebagainya tetap berjalan.
Supermarket tetap buka.
Jadi pemerintah tidak memberi langsung makanan seperti itu.
Tapi memastikan bahwa distribusi berjalan dengan baik. Dan
tapi memastikan bahwa distribusi berjalan dengan baik
Mengatur agar dan menghimbau juga agar masyarakat tidak panic buying, tidak membeli berlebihan.
Kita masih dibolehkan untuk pergi ke supermarket untuk berbelanja.
Tetapi frekuensinya dikurangi, jumlahnya dikurangi.
Kami tidak boleh pergi ke supermarket rame-rame, tapi hanya satu-satu.
Dan diberi jarak.
Dan juga jumlahnya dibatasi.
Dari dalam satu masa sebuah ruangan supermarket itu ada maksimum berapa orangnya sudah diatur semua.
Dan ada jam-jam tertentu di mana dikhususkan bagi orang tua atau para petugas medis, dokter dan sebagainya.
Yang memang tidak punya cukup waktu untuk berbelanja seperti masyarakat umum.
Jadi ada prioritas siapa yang akan menggunakan berbelanja.
oke kebijakannya berlangsung sampai kapan mas
Oke, kebijakannya berlangsung sampai kapan, Mas?
Kalau melihat eskalasi di Inggris saat ini?
Hal yang penting adalah kalau kita ketahui bersama bahwa kebijakan ini masih perlu melihat efektivitasnya seperti apa.
Sampai saat ini sih di Inggris memang kasusnya meningkat terus.
Tetapi yang penting adalah percepatan peningkatannya.
Jadi bukan actual total numbers-nya, tetapi berapa besar pertambahan setiap harinya.
Pertambahan ini dengan adanya.
Semacam karantina ya, apa namanya, himbauan untuk di rumah saja.
Sudah dinilai ada hasilnya, yaitu percepatan penambahan kasus barunya berkurang.
Jadi bisa diharapkan karena perjalanan penyakit ini butuh waktu.
Jadi terinfeksi butuh waktu inkubasi antara 2 sampai 14 hari baru akan timbul gejalanya dan seterusnya.
Jadi lockdown ini kan baru ditetapkan sekitar 3 minggu yang lalu.
Jadi masih ada orang yang terinfeksi pada awal-awal itu.
Jadi sebenarnya kasus ini sekarang.
Jadi masih kita harapkan dalam beberapa hari ke depan harusnya penemuan kasus baru akan berkurang.
Itu yang diharapkan pemerintah.
Jadi kalau ditanya kapan akan stopnya, memang pemerintah juga belum bisa memberikan jawaban.
Kehati-hatian masih tetap diperlukan.
Baik, terima kasih atas informasinya Mas Dono dari Manchester, Inggris.
Stay safe, stay healthy. Salam buat teman-teman yang berada di sana ya.